Jenazah Afriza Syah Munandar, pebalap yang tewas dalam kecelakaan pada Asia Talent Cup di sirkuit Sepang, Malaysia 2 November lalu,
Direncanakan tiba di Tasikmalaya pada Senin malam.
Pihak keluarga bersiap untuk menyambut kedatangan jenazah.
Setelah mendapat informasi mengenai kedatangan jenazah Afriza Syah Munandar,
Pebalap yang tewas dalam kecelakaan pada Asia Talent Cup 2019 di sirkuit Sepang, Malaysia 2 November lalu.
Pihak keluarga melakukan persiapan penyambutan.
Jenazah direncanakan diterbangkan dari Malaysia Senin pukul 12 siang dan tiba di Jakarta sekitar pukul 1 siang.
Jenazah diperkirakan tiba di Tasikmalaya, Jawa Barat pukul 7 malam.
Dan akan disemayamkan di rumah duka di Perum Taman Sari Indah, Kelurahan Kersamana, Kawalu.
Selanjutnya, jenazah akan dikebumikan di pemakaman di Kelurahan Sambong, Mangkubumi, Tasikmalaya.
Selain menyiapkan liang lahat, pihak keluarga memajang ratusan piala.
Pakaian, dan atribut balap milik almarhum sepanjang karirnya menjadi pebalap.
Pihak keluarga juga berencana membuat museum untuk menghormati almarhum.
Dan membuka kafe bertema balap motor untuk merealisasikan cita-cita almarhum.
Ketika karena dulu Abijah ingin buka kafe, nah saya keluarga sekarang bikin museum untuk mengenal Abijah.
Direncanakan mungkin tiba dari Malaysia ke Jakarta sekitar tabuh.
Jam 12. Jam 12. Jam 12 mungkin agak sedikit masalah registrasi.
Habis itu langsung ke rumah duka di Tasikmalaya.
Direncanakan tiba 6 jam, mungkin sekitar jam 7 malam.
Semua sudah dipersiapkan ya Pak?
Darah pebalap mengalir dari kaki almarhum Andi Suryana.
Yang juga pebalap nasional motocross pada era 1970 dan 1980-an.
Bahkan almarhum sejak kecil dilatih pamannya, Bayu Aditya.
Yang juga pebalap road race nasional.
Segudang prestasi telah diraih Afriza.
Pada 2016-2017 yang menjadi juara nasional Motoprix kelas 125 dan 150 cc tim Honda.
Serta pada 2018 mengikuti kejuaraan Asia Talent Cup seri pertama di Qatar, Malaysia, dan Thailand.
Pada 2019, Afriza kembali mengikuti Asia Talent Cup seri kedua.
Ogi Fatuzaman.
Tasikmalaya, Jawa Barat.